Usai melakukan kunjungan kerja ke Madiun, Jawa Timur,
Presiden Joko Widodo menghadiri persiapan pernikahan putrinya Kahiyang Ayu.
Presiden mengikuti proses wilujengan di kediamannya Jalan Kutai Utara, Solo, Jawa Tengah.
Didampingi Menteri Sekretaris Negara Pratikno, Menteri Pekerjaan Umum.
Dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono dan putra sulungnya Gibran Rakabuming.
Presiden Jokowi tiba pukul 2 siang.
Satu jam kemudian, Presiden menyempatkan diri meninjau persiapan acara iring-iringan kereta kencana.
Ia juga membicarakan koordinasi dengan pihak keamanan setempat.
Agar acara pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution berjalan lancar.